Termasuk rangginang ini.
Jadi kamu berangkat?
Perasaan kamu di mana?
Kinasih sama Kirani.
Sudah Papi paksa untuk pulang.
Kalau kamu mau pergi.
Mami itu lagi.
Kemarin kan kita bawa ke rumah sakit.
Tapi mami kan nggak mau dirawat.
Kamu jadi mau pergi?
Kinanti punya tanggung jawab.
Kamu pasti cuma tenaga yang diperbantukan.
Kamu nggak bisa pergi.
Selamat pagi, Pak.
Makasih ya.
Sudah Papi telepon.
Kok mau pulang?
Jadi ke Jakarta.
Kinanti di sini.
Dia bilang mau pulang dulu sebentar, ada urusan keluarga.
Saya kurang tahu, Bos.
Si Gobang tahu kamu ke sini.
Saya lagi ada urusan keluarga.
Kalau dia telepon.
Handphone sengaja saya matiin.
Ada tugas buat kamu.
Yang lain nggak boleh tahu.
Udah dinas di sini lagi, Bos?
Kalau saya tetap bebas tugas.
Justru saya kangen, Bos.
Saya harus ke rumah Kang Bahar.
Ada rapat tingkat tinggi.
Istri Kang Bahar sakit.
Dia sudah lama sakit.
Hampir 1 tahun.
Hampir 1 tahun juga Kang Bahar tidak turun ke jalan.
Itu perempuan yang barusan lewat.
Katanya kamu cuti mau ikut seleksi Porda.
Emangnya di Porda ada adu panci?
Padahal saya udah ganti nama.
Dari Iwan Setiawan.
Jadi Iwan Tison.
Ya udah, sekarang saya pergi dulu.
Sudah siang kayak gini, kita belum dapat penghasilan.
Operasi lagi biar bisa makan siang.
Mau dipesenin apa sama Imas?
Es telemon apa ya?
Es teh dikasih lemon.
Bilang aja ke Imas es teh lemon.
Mudah-mudahan dia punya wawasan lebih luas daripada kamu.
Imas, satu lagi.
Es teh manis juga.
Es teh dikasih jeruk lemon.
Jeruk lemonnya nggak ada.
Maaf, jeruk lemonnya nggak ada.
Kalau jeruk nipis ada?
Kalau jeruk nipis banyak.
Diperas semua, dimasukkan ke dalam satu gelas, terus ditambah air teh sama es.
sepuluh jeruk nipis
10 jeruk nipis.
Nggak takut asem?
Saya pernah dikeroyok sama 20 orang.
Diciduk sama polisi terus dikurung.
Buat apa takut sama Asem?
Jeruk nipisnya 10.
Orangnya mintanya segitu.
Cukup nggak jeruk nipisnya?
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11.
Malah sisa satu.
Gak usah disisain.
Masukin aja semuanya.
Ih, Imas aja yang bikin udah merasa asem.
Udah, buatin aja.
udah buatin aja
Saya datang kemari sama seperti yang lain.
Atas rasa persaudaraan kita.
Semoga istri Kang Bahar cepat sembuh.
Kalau Akang perlu bantuan tenaga, ada si Gobang.
Bekas anak buah saya.
Yang sekarang sudah dijadikan Kang Mus sebagai penguasa terminal.
Dia gantiin saya karena Akang biarin saya diciduk sama polisi.
Jangan pernah sekali-kali menatap dan bicara seperti itu sama Bahar.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Tolong anterin.
Ini ke tamu.
Mas mau nyiapin makan buat ibu. Yang ST.
Berani. Minimal berani lawan.
Minum. Enggak. Minum.
Enggak, Kang.

Minum.
Emak kan minta.
Telur mata sapi.
Ini kan telur mata sapi.
kamu yang pesan
Dua.
Dan kiri.
Esi gorengin satu lagi ya.
Sambil nunggu ini dimakan dulu.
Kamu belum pernah ke rumah Kinanti?
Kamu bukannya udah lama kenal sama dia?
Tapi dia nggak pernah ngajakin aku ke rumahnya.
Kalau aku mau ke rumahnya.
Nanti malah ngajak ketemuan di luar.
Aku pernah nganter dia.
Itu juga Kinanti nggak mau diantar sampai rumahnya.
Aku antar dia sampai depan komplek.
Habis itu dia jalan kaki.
Takut banyak pertanyaan dari papinya.
Tapi Uyan pernah.
Sekarang kita harus hemat.
Gak usah makan di kafe lagi.
Cukup makan bakso cuanki aja.
Pagi, siang, malam bakso cuanki terus.
Bisa selang-seling sama kupat tahu.
Mudah-mudahan masa prihatin kita nggak lama ya.
Sekarang kita mau kerja apa?
Sekarang mah makan dulu aja bakso cuankinya.
Mikir dalam keadaan lapar itu berat.
Pion itu berada di barisan paling depan.
Disuruh jalan duluan.
Untuk dimakan lawan.
Ngebuka jalan untuk menteri.
Yang bisa menyerang.
Kalau menteri takut.
Dia bisa mundur atau kabur.
Cuma bisa diam dan jadi korban.
Tapi yang menang juga bukan menterinya.
Kalian itu para pion.
Kang Bahar rajanya.
Kadang-kadang bisa digunakan untuk nyerang.
Kadang-kadang bisa digunakan untuk bertahan.
Kadang-kadang juga bisa dijadikan untuk korban.
Kamu itu cuma bisanya pakai otot.
Ari emak teh dari mana aja atuh?
Tapi belum bayar.
Habis mah gak punya uang.
Kalau minta sama kamu.
Kan nggak pernah dikasih.
Terus nanti bayar ini gimana?
Kalau emak udah kelanjur ngutang.
Kan pasti kamu malu.
Terus pasti dibayar.
Kinanti itu deket ya sama Uyan?
Gak ada cowok yang deket.
Kita mau cari kerja di mana?
Saya punya temen si Amin.
Dia itu udah jadi manajer.
Nggak tahu manajer di mana.
Saya pernah minta tolong.
Tapi dia cuma ngasih harapan kosong.
Cari kerja memang susah.
Yang nganggur dan bingung buat cari kerja bukan cuma kita.
Kita nggak usah cari kerja.
Yang jual cilok mah udah banyak.
Yang jual seblak juga udah banyak.
Jadi apa dong?
Kalau dia mau berjuang terus.
Selangkah demi selangkah.
Selamat sampai ujung.
Dia bisa berubah.
Bahkan jadi menteri.
Kamu mah gak usah mikir.
Kita ke rumah Kinanti yuk.
Kamu ketemu dia?
Kita ketemu Kinanti.
Kita pergi berdua.
Aku telepon dulu ya.
Masih kayak kemarin.
Aku sama Sonia ke rumah kamu ya.
Semoga mami kamu cepat sembuh ya.
Iya, makasih ya.
Nggak boleh ya?
Kata Kinanti nggak usah.
Bantu doa aja.
Ih, kayak truk aja pakai gandengan segala.
Bantu saya jadi menteri.
Agar saya bisa membantu kalian berdua, para pion.
Untuk jalan sampai ujung.
Semua boleh pulang dulu.
Loh, katanya buat papi.
Tadi kata Uyan, kalau Kinanti mau tinggal minta sama Papi.
Tapi kamu kan belum bilang.
Bentar ya, Pi.
Eh, itu mami juga belum minta sama papi.
Apa yang punya papi, punya mami juga.
Termasuk rangginang ini.
Si Ece sakitnya makin parah.
Biar kelihatannya biasa.
Akang tahu.
Kang Bahar sedih.
Akang juga jadi ikut sedih.
Umur Akang waktu itu.
Lebih dari 25 tahun yang lalu.
Sebelum Akang ketemu kamu.
Gadis yang suka bantu ibunya jualan lotek di dekat terminal.
Waktu itu si emak sakit.
Harus masuk rumah sakit.
Akang butuh uang banyak.
Akang pergi ke Bandung buat cari pinjaman.
Akang pergi ke Kopo.
Saudara Akang di sana nggak bisa bantu.
Akang pergi ke Pasir Kaliki.
Saudara Akang di sana juga nggak bisa bantu.
Akang pergi ke Margahayu.
Saudara Akang di sana juga nggak bisa bantu.
Malam itu hujan.
Akang inget si emak.
Akang bawa sepotong besi buat nyongkel jendela.
Sekaligus buat jaga-jaga kalau-kalau Akang butuh senjata.
Akang masuk rumah besar.
Yang bisa Akang jual.
Baru aja Akang masuk.
Ada laki-laki di depan Akang.
Orang yang punya rumah.
Nggak ada senjata di tangannya.
Gak teriak minta tolong.
Malah Akang yang panik.
Terus nyerang dia.
Dia tahan serangan Akang.
Sampai dia lempar Akang yang badannya kecil begini.
Sampai langsung nggak sadar.
Waktu Akang sadar.
Akang sudah 3 hari di rumah sakit.
Ada orang itu.
Ada polisi juga di sana.
Waktu dia tahu Akang jadi maling karena butuh uang buat si emak.
Dan masalahnya akan diselesaikan secara damai.
Dia suruh Akang pulang.
Dia ngasih uang ke Akang buat si emak.
Si emak sudah nggak ada.
Akang balik lagi ke Bandung.
Akang udah gak butuh lagi uangnya.
Akang kembaliin ke orang itu.
Oh.
Orang yang minta tolong sama kita barusan bilang.
Kalau orang yang kamu tagih janji seminggu lagi mau bayar.
Sebelum dia bayar.
STNK dan mobil jadi jaminan.
Cuma kerjaan kayak gini orang nggak perlu Kang Bahar.
Buat kerjaan ini cukup saya dan kamu bisa.
Gak perlu disuruh.
Bapak masih belum?
Kemarin sudah Bapak cariin.
Yang BM biar murah.
Masa HP Cina masih cari-cari yang KW?
Yang ori juga murah kok.
Murah itu berapa?
Satu buat Neng, satu buat Bapak.
Satu buat Neng, satu buat Bapak, satu buat Mama.
Mau dibeliin HP juga?
Emangnya ada peyem buatan Cina?
Tadi katanya emak mau dibeliin tape buatan Cina.
Emak mau bakso aja.
Aduh, si mama meni keukeuh.
Saya kan ke arah sana, ke arah rumah saya, berarti pulang.
Kalau saya dari sana, dari arah rumah saya, berarti pergi.
Jangan pulang dulu, kita berdua ada perlu.
Iya, kita mau tukar pikiran.
Pikiran saya mau dikasih siapa?
Terus saya dapat pikiran siapa?
Katanya tukar pikiran.
Oh, mau diskusi?
Kafe Taman itu di mana?
Nanti juga tahu.
Mama itu udah lama sakit, Yan.
Udah ke dokter berkali-kali.
Terus-terusan minum obat tapi nggak sembuh-sembuh.
Tapi tadi pas makan ringinan kiriman kamu,
Mami kelihatan senang.
Ya kayak udah sembuh gitu.
Mudah-mudahan memang sembuh.
Perlu aku bawain ranginang lagi?
Kalau nggak keberatan sih.
Kalau cuma dua kantong plastik sih nggak berat.
Tapi kalau dua karung, nah itu pasti berat.
Udah, jangan ngelawak ah, Yan.
Aku Uyan, bukan Om Kusman.
Om Kusman mah udah gak ada, gak usah diomongin.
Masih ada dalam kenangan aku.
Aku ngefans sama dia.
Semuanya udah digoreng?
Masih ada satu kantong.
Kalau habis, kabari aja aku.
Nanti aku bawain lagi.
Teleponan sama siapa? Sama Uyan. Hati-hati nanti jatuh.
Rangginang. Tapi nggak usah berlebihan deh. Berlebihan apa? Kinanti sama Uyan itu cuma temenan. Papi tahu.